Selamat datang di Bali, selamat datang di Indonesia.
Merupakan kehormatan bagi Indonesia untuk menjadi tuan rumah KTT G20.
Saya paham perlu upaya yang luar biasa agar kita dapat duduk bersama di ruangan ini.
Para pemimpin yang saya hormati.
Dunia sedang mengalami tantangan yang luar biasa.
Pandemi COVID-19 belum usai.
Rivalitas terus menajam.
Dan dampak berbagai krisis tersebut.
Terhadap ketahanan pangan, energi,
Keuangan sangat dirasakan dunia.
Terutama negara berkembang.
Masalah pupuk, jangan disepelekan.
Jika kita tidak segera mengambil langkah.
Agar ketersediaan pupuk mencukupi.
Dengan harga yang terjangkau.
Maka 2023 akan menjadi
Tahun yang lebih suram.
Tinggi saat ini.
Dapat semakin memburuk.
Menjadi krisis.
Tidak adanya pasokan pangan. Mr. Johnston.
Kelangkaan pupuk akan menyebabkan gagal panen.
Di berbagai belahan dunia. 48.
empat puluh delapan jarak berkembang
Dengan tingkat kerawanan pangan tertinggi.
Akan menghadapi kondisi yang sangat serius.
Selain itu, kita juga melihat.
Tatanan dunia dan hukum internasional.
Juga sedang diuji.
Hari ini mata dunia tertuju.
Pada pertemuan kita.
Apakah kita akan mencetak keberhasilan?
Atau akan menambah.
Satu lagi angka kegagalan.
G20 harus berhasil.
Dan tidak boleh gagal.
Wakil Presiden G20.
Indonesia telah berupaya semaksimal mungkin.
Perbedaan yang sangat dalam.
Yang sangat lebar.
Namun, keberhasilan hanya dapat tercapai.
Perbedaan untuk menghasilkan sesuatu yang konkret.
Sesuatu yang bermanfaat bagi dunia.
Indonesia memiliki 17.000 pulau,

Serta lebih dari 700 bahasa daerah.
Demokrasi di Indonesia.
Berjalan dari tataran tingkat desa.
Pemilihan kepala desa.
Sampai tataran negara.
Pemilihan presiden, gubernur,
Bupati dan wali kota.
Sebagai negara demokrasi.
Indonesia sangat menyadari.
Untuk mempertemukan perbedaan.
Dan semangat yang sama harus ditunjukkan.
Tunjukkan G20.
We have
dan semangat yang sama harus dihadapi
Other option.
Is badly needed to save the world.
We all have responsibility.
Not only for our
People, but also for the people.
People of the world. Being responsible.
Means respecting international.
Laws and principle of the UN.
Being responsible.
Means creating win-win, not
Zero-sum situations. Being responsible here also.
Means that we must end.
If the war does not end, it will be
If the war does not.
End. It will be
Responsibility.
Generation and
Future generations. We should not.
Divide the
We must.
Not allow the world fall in.
Into another Cold War.
Indonesia berharap G20 dapat
Terus menjadi katalis pemulihan ekonomi.
Di tengah situasi yang sangat sulit,
G20 terus bekerja.
Agar menghasilkan capaian konkret.
Mempersiapkan dana untuk
Menghadapi pandemi mendatang.
Membantu ruang fiskal.
Negara berpendapatan rendah.
Mendorong percepatan pencapaian SDGs.
Menghasilkan ratusan kerjasama konkret.
Serta mendukung pemulihan ekonomi dunia.
Yang lebih maju dan berkelanjutan.
Mengenai transisi energi.
Kita tidak hanya bicara.
Tapi melakukan langkah-langkah nyata.
Mari kita perlihatkan kepada dunia.
Bahwa kita dapat bersikap bijak.
Memikul tanggung jawab.
Dan menunjukkan jiwa kepemimpinan.
Mari kita bekerja.
Dan mari kita bekerja sama untuk dunia.
Itulah yang ingin saya sampaikan sebagai pembukaan.
Selanjutnya kita akan mulai dengan diskusi tertutup.
Oleh karena itu,
Untuk saat ini media memang tidak diperkenankan untuk melakukan peliputan karena acara agenda pertama terkait dengan seputar ketahanan energi dan juga pangan seperti tadi Presiden Jokowi ungkapkan di awal-awal konferensi pers ataupun di awal-awal memberikan pidato terkait dengan betapa pentingnya keberadaan pupuk dunia, terutama terkait dengan kondisi pangan global pasca adanya sengketa politik ataupun kondisi geopolitik antara Ukraina.